Dosen dan aktivis Robertus Robert ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus ujaran kebencian karena diduga menghina TNI.
Robert dijerat Undang-Undang tentang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Ditangkapnya Robert menambah panjang daftar mereka yang terjerat Undang-Undang ITE.
Robertus Robert ditangkap di rumahnya pada Kamis dini hari waktu Indonesia Barat.
Dosen Universitas Negeri Jakarta ini dijerat pasal 45A ayat 2 junto pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE. Saya menerima banyak reaksi dan keberatan.
Robert diduga telah melakukan penyebaran informasi yang ditujukan untuk menimbulkan rasa kebencian atau permusuhan individu dan atau kelompok masyarakat berdasarkan SARA, berita hoax, atau penghinaan terhadap penguasa atau badan umum.
Penangkapan Robert menambah panjang daftar mereka yang dijerat dengan Undang-Undang.

Sekaligus politikus Dhani Ahmad Prasetyo alias Ahmad Dhani divonis 1,5 tahun penjara karena dianggap melakukan tindak pidana ujaran kebencian yang diatur dalam Undang-Undang ITE.
Publik tentu juga masih ingat pada Prita Mulyasari.
Ibu rumah tangga ini dilaporkan pihak Rumah Sakit Omni Batavia dengan pasal 310 dan 311 KUHP serta pasal 27 Undang-Undang ITE.
Prita sempat ditahan selama 20 hari, namun akhirnya dibebaskan. Farhat Abbas juga pernah terjerat Undang-Undang ITE pada 2013 silam. Pengacara ini dilaporkan

Brigjen Polisi Aris Budiman dengan pasal 27 ayat 3 tentang pencemaran nama baik. Akhir Agustus 2017, John Ruh Ginting dilaporkan pengacara Muannas Al-Aidid menggunakan pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE tentang ujaran.
Kebencian. John Ru divonis 1,5 tahun penjara dan denda 50 juta rupiah. Mantan pegawai honorer tata usaha SMA Negeri 7 Mataram, Baiq Nuril juga pernah merasakan jerat Undang-Undang ITE. Ia dilaporkan M.
Kepala sekolah di tempat ia bekerja dengan pasal 27 ayat 1 tentang pornografi.
Nuril sempat ditahan polisi pada 27 Maret hingga 31 Mei 2000.
Pesohor Augie Fantinus divonis 5 bulan penjara.
Presenter sekaligus aktor ini dijerat Undang-Undang ITE tentang pencemaran nama baik.
Kasus bermula saat Augie mengunggah video oknum kepolisian yang ia duga melakukan tindak pencaloan.
Pertandingan basket Asian Para Games 2018 dalam Instagram pribadinya.